Dua dari 11 anggota Satuan 81 Kopassus terbawa angin kencang.
Saat melakukan latihan terjun di kawasan Pantai Marina, Semarang.
Satu penerjun diketahui tersangkut di bangunan pabrik tepung Sriboga.
Sedangkan satu penerjun lainnya hilang tercebur ke laut.
Dua anggota Satuan 81 Kopassus TNI yang tengah melakukan latihan pemeliharaan.
Dan kemampuan terjun di kawasan Pantai Marina Semarang terbawa angin.
Peristiwa tersebut terjadi pada Selasa sekitar pukul 8 pagi.
11 anggota Kopassus awalnya berangkat dari lapangan udara Ahmad Yani Semarang.
Dengan diangkut heli Mi-17 milik TNI Angkatan Darat pada pukul 7 pagi.
Setelah berada di lokasi dan ketinggian yang ditentukan.
11 penerjun Kopassus terjun dengan titik pendaratan di sebuah tanah lapang.
Di kawasan Pantai Marina Semarang.
Tanpa diduga, angin kencang yang berhembus membuat para penerjun terbawa angin.
Dan mendarat di luar lokasi yang ditentukan.
Dua penerjun di antaranya terbawa hingga berjarak
Satu penerjun tersangkut di bangunan pabrik tepung Sriboga.
Di kawasan Pelabuhan Tanjung Mas Semarang.
Dan satu penerjun hilang di perairan sekitar Pelabuhan Tanjung Mas dan Pantai Marina.
Yang jatuh di situ satu.
Cepat, cepat. Dia itu kira-kira 25.

Latihan tadi ada 11 ya.
Satu sepertinya masih dalam pencarian.
Begitu mendapatkan informasi, tim gabungan Basarnas, TNI, dan Polair.
Langsung melakukan pencarian dengan menggunakan perahu karet.
Mereka menyisir perairan Pelabuhan Tanjung Mas hingga Pantai Marina.
Sedangkan tim dari penerbang TNI Angkatan Darat ikut melakukan penyisiran.
Dengan menggunakan heli milik TNI Angkatan Darat.
Damar Sinuko, Semarang.
Selamat malam, Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Penetapan 1 Syawal 1441 Hijriah.
Masjid Agung Al Azhar Jakarta Selatan.
Menyediakan layanan pembayaran zakat fitrah secara drive-thru.
Dalam rangka mendukung kebijakan pembatasan sosial berskala besar PSBB.
Langkah inovatif yang disambut baik oleh warga ini.
Bisa menjadi salah satu referensi bagi Anda.
Khususnya warga Jakarta yang belum membayarkan zakat fitrah.
Layanan zakat drive-thru di Masjid Agung Al Azhar Jakarta.
Telah dibuka sejak 15 Ramadan 1441 Hijriah.
Atau tanggal 9 Mei 2020 dimulai dari jam 8 pagi hingga jam 8 malam.
Zakat drive-thru merupakan layanan baru di Masjid Agung Al-Azhar.
Sebagai aksi tanggap terhadap situasi pandemi COVID-19 saat ini.
Layanan ini tersedia hanya di pintu barat Masjid Agung Al Azhar.
Yang bisa diakses melalui Jalan Sisingamangaraja.
Pengendara mobil maupun sepeda motor dapat memasuki area parkir masjid.
Tanpa dikenakan biaya parkir.
Untuk besaran zakat fitrah yang dibayarkan untuk satu orang sebesar Rp50.000.
Dan pembayaran dapat dilakukan secara tunai.
Hingga debit ATM. Para.
Jamaah atau masyarakat umum itu bisa membayarkan zakat fitrahnya, infak, sodakoh, dan fidyahnya ke Masjid Agung Al.
Besar dengan sistem drive.
Di mana muzaki itu tidak perlu turun dari mobil. Menurut salah satu warga,
Zakat drive-thru memberikan rasa aman kepada jemaah di tengah pandemi COVID-19. Ya, karena kondisi sekarang lagi banyak virus gini, jadi saya lebih aman.
Selain zakat drive-thru Masjid Agung Al Azhar.
Juga membuka pelayanan penerimaan zakat secara langsung melalui pintu barat dan timur.
Namun khusus untuk tahun ini sesuai anjuran pemerintah.
Masjid Agung Al Azhar tidak menggelar salat Idul Fitri berjamaah.
Wahyu Diritonga, Ilham Aji, Jakarta.
Kementerian Agama menempatkan petugas Rukyatul Hilal di 80 titik yang tersebar dari Aceh hingga Papua.
Di DKI Jakarta.
Pemantauan hilal untuk menjadi rujukan penetapan 1 Syawal 1441 Hijriah dilakukan di dua titik.
Gedung Kanwil Kementerian Agama DKI Jakarta menjadi satu dari dua lokasi pemantauan hilal.
Dari lantai 7 gedung, hilal dipantau dengan menggunakan teleskop, binokular, dan theodolite.
Berdasarkan perhitungan hisab tim hisab Rukyat Kanwil.
Kemenak DKI Jakarta mencatat tinggi hilal berada sekitar min 4 derajat.
Hingga posisi hilal di bawah ufuk dengan waktu matahari terbenam pukul 17 lewat 43 menit 54 detik.
Sedangkan bulan terbenam pukul 17 lewat 30 menit 30 detik.
Artinya hilal tidak terlihat.
Tim Hisab Rukyat menyatakan.
Ijtima akan terjadi pada tengah malam nanti.
Tepatnya 23 Mei pukul 00 lewat 40 menit.
Meski demikian, penetapan 1 Syawal.